Siswa dan 3 guru sekolah MTS Al-Muttaqin Jepara, Jawa Tengah terpapar COVID-19.
Seluruh siswa yang terpapar COVID-19 merupakan siswa kelas 7.
Klaster sekolah diketahui saat mereka akan menjalani vaksin COVID-19 pada 14 September.
Dari 50 siswa yang menjalani screening, 24 di antaranya tak lolos karena memiliki gejala sakit.
Pihak sekolah dan tim Satgas melakukan tracing terhadap siswa dan guru.
Hasilnya 25 siswa dan 3 guru positif terpapar COVID-19.
Sebagai bentuk pencegahan, Bupati Jepara Dian Kristiandi meminta agar proses belajar tatap muka di seluruh sekolah di Jepara dihentikan sementara.
Pemerintah Kabupaten Jepara akan melakukan evaluasi terkait penerapan sekolah tatap muka ini.
Sementara kita tutup.
Di sini atau seluruh Jepara?
Seluruh Jepara kita akan tutup.
Untuk semua masyarakat kembali kita sadarkan bahwa ini satu contoh, ini satu contoh.
Sementara itu, pemerintah Kota Semarang menutup sekolah dan menghentikan proses belajar tatap muka sementara serta melakukan tracing.
Ini dilakukan setelah 7 orang guru dan siswa di Semarang terpapar COVID-19.
Dari hasil tracing, tak ada penularan COVID-19 di lingkungan sekolah.
Dugaan sementara infeksi COVID-19 berasal dari luar sekolah.
Insya Allah nanti mulai Senin 3 sekolah itu bisa mulai lagi.
Jadi ini memang harus terus dilakukan evaluasi, dilakukan PCR secara rutin.
Supaya tidak sampai terjadi hal-hal seperti di daerah-daerah lain yang menjadi klaster sekolah. Jadi.
Di sisi lain, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku akan mengecek kembali.
Kebenaran informasi terkait adanya klaster baru COVID-19 selama masa pembelajaran tatap muka di Jakarta.
Ini kami meyakini prokes yang dilaksanakan di PTM, di sekolah-sekolah sudah sesuai dengan mekanisme prosedur SOP yang
Jadi baik ya. Kalaupun nanti ada yang tertular, itu kemungkinan ya dalam perjalanan atau di rumah, bukan di sekolah.
Artinya dipastikan PTM tidak menimbulkan klaster.
Ya, kami sampai hari ini yakin optimis PTM tidak menimbulkan klaster ya.
Tapi untuk pastinya nanti nunggu keterangan dari Bu Kadis ya.
Berdasarkan catatan Kemendikbudristek per 20 September 2021,
Ada lebih dari 1.200 sekolah yang melaporkan klaster COVID-19 dari 46.500 sekolah.
Sekolah dasar ialah yang terbanyak, yakni 581 sekolah.
Kemudian 241 sekolah menengah pertama dan 107 sekolah menengah atas.
Karena semua orang ini dalam rangka adaptasi harus melakukan simulasi.
Supaya mereka membiasakan yang produktif dan aman COVID dalam sekolah.
Itu seperti apa sih dalam proses pendidikan tatap muka?
Itu yang harus dicari formulasi yang tepat.
Setiap daerah akan berbeda-beda dengan daerah yang lainnya.
Set yang sama itu harus dicoba di berbagai setting.
Setting budaya, setting area, dan seterusnya.
Dalam penyelenggaraan sekolah tatap muka ada banyak komponen terlibat.
Mulai dari siswa, guru, petugas di sekolah, transportasi menuju ke sekolah.
Serta kegiatan usai sekolah.